Gabungan pengemudi transportasi berbasis online di Kota Bandung menggelar aksi damai di kawasan Gedung Sate.
Mereka meminta pemerintah menindak tegas pengemudi angkutan konvensional yang melakukan perusakan dan intimidasi.
Sekitar 5.000 pengemudi transportasi berbasis online menggelar aksi damai di kawasan Gedung Sate, Kota Bandung, Senin siang.
Aksi ini merupakan aksi tandingan setelah sebelumnya pengemudi angkutan konvensional meminta transportasi online ditutup.
Aksi pengemudi konvensional itu disertai penyisiran dan intimidasi yang berujung pada perusakan dan penganiayaan pengemudi transportasi online.
Pengunjuk rasa meminta pemerintah menindak tegas pelaku penganiayaan dan perusakan.
Makanya tadi saya mendesak kepada pihak kepolisian selaku yang bertanggung jawab masalah hukum.
Kita perlunya perlindungan, kita sebagai masyarakat umum perlu perlindungan.
Itu hal yang wajar dan mutlak betul seperti itu kan.
Hari ini juga kita masih tetap jalan. Kita jalan dan saya minta ke pihak kepolisian untuk pengamanan.
Terkait dengan perizinan transportasi online, Kepala Dinas Perhubungan Provinsi Jawa Barat menyatakan hal itu adalah kewenangan pemerintah pusat.
Ya kan himbauan, kita himbauan supaya menjaga. Anda balikin dulu kalimatnya. Jangan sekarang kita menurut surat edaran.
udah gitu aja
Kan harus ada.
Bukan, kejelasan kan tadi udah, kita akan lakukan ke pemerintah pusat.
Karena ini kewenangan pemerintah pusat, bukan pemerintah daerah.
Tidak ada.
Pengemudi berbasis online juga meminta pemerintah segera membuat aturan yang jelas terkait dengan transportasi berbasis online.
Agar tidak memicu konflik dengan pengemudi transportasi konvensional.